Seperti di Solo, Jawa Tengah, kirap kereta kuda juga menjadi bagian dalam prosesi ngunduh mantu di kediaman Bobby Nasution di Medan, Sumatera Utara.
Ada sebanyak 15 andong hias digunakan dalam gladi kirap. Alunan musik gondang sambilan semakin memeriahkan gladi kirap.
Alat musik ini biasa digunakan pada perhelatan pesta besar adat Mandailing, becak motor, atau bentor hias juga menjadi sarana angkut bagi para relawan dan keluarga yang tidak ikut andong.
Sebanyak 100 bentor rencananya memeriahkan kirap pada tanggal 26 November.
Arak-arakan kirap akan menempuh perjalanan sejauh 2,6 km melewati Jalan Gagak Hitam Kota Medan.
Kirap digelar agar masyarakat Medan bisa ikut merasakan kebahagiaan yang dirasakan pengantin baru Bobby dan Kahiyang.
Resepsi pernikahan putri Presiden Joko Widodo Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution.
Semakin dekat, sejumlah persiapan hari ini kembali dilakukan oleh panitia dan juga petugas keamanan di sana.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Medan, Sumatera Utara, sudah ada koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan yang ada di sana.
Halo, selamat pagi Ruli. Ruli, ini apa saja kegiatan di pagi hari ini yang akan dilakukan oleh Bobi dan juga Kahiyang?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Lady.
Dan memang pada hari ini informasi yang saya terima bahwa.
Baik Bobi dan juga Kahiyang, pengantin baru ini belum ada prosesi adat ataupun agenda-agenda adat ataupun kegiatan yang akan dilakukan oleh keduanya.
Karena pada hari ini lebih difokuskan untuk finalisasi mendirikan tenda, menyiapkan dekorasi, dan juga panggung serta pelaminan yang akan digunakan pada tanggal 24, 25, dan 26 November mendatang.
Dan memang pada hari ini rencananya pada pukul 8 pagi nanti akan ada gladi bersih kirap yang akan dilakukan.
Mulai dari Medan International Convention Center hingga menuju rumah Bobi melewati Jalan Gagak Hitam.
Dan nanti pada pukul 10 pagi akan ada gladi bersih upacara adat atau prosesi adat yang akan dilakukan pada tanggal 24 dan 25 mendatang.
Dan nanti pada pukul 7 malam akan ada gladi bersih resepsi Kahiyang dan juga Bobi.
Dan nampaknya memang hari ini akan padat sekali untuk finalisasi persiapan seluruhnya menjelang hari-hari bahagia keduanya yang ada di Medan, Sumatera Utara ini.
Dan di belakang saya ini adalah salah satu pelaminan ataupun panggung yang nanti akan digunakan untuk prosesi adat.
Di mana memang panggung ini kental sekali nuansa Mandailing dan juga Tapanuli Selatan.
Dan memang menurut keterangan dari pemilik sanggar ataupun pelaminan, yaitu Ibu Neneng, yang mengatakan bahwa pelaminan memang dipesan sangat kental nuansa adat Mandailing untuk seakan menceritakan kepada masyarakat Indonesia.
Inilah kekayaan, inilah keindahan, inilah kecantikan panggung ataupun pelaminan dari masyarakat adat Mandailing dan juga Tapanuli Selatan.
Dan Anda bisa lihat bagaimana nuansa merah, nuansa kuning dan juga hitam mendominasi pelaminan ini.
Dan apabila Anda melihat ke atas, itu ada penutup kepala yang digunakan oleh Bobi Nasution ketika melakukan pemberian marga pada tanggal 21 kemarin.
Dan juga di sebelah kanan juga ada mahkota yang dipakai oleh Kahiyang ketika.
Menerima gelar pada tanggal 21 kemarin.
Dan memang ini adalah sesuatu simbol dari adat Mandailing, dan nanti sini juga akan ditempatkan gondang 9, yaitu alat musik tabuh yang terdiri dari besarnya bertingkat alat musik gendang semacam ini.
Yang memang Gondang 9 digunakan oleh warga ataupun adat Mandailing untuk menyatakan dilakukannya pesta besar ataupun hajatan besar.
Dan nanti di tempat saya berdiri ini juga akan ditempatkan kursi-kursi.
Akan ada.
Puluhan kursi di sini akan diduduki oleh para raja-raja suku ataupun adat di Tapanuli Selatan dan juga tamu VVIP.
Dan di sini juga nanti akan dilakukan manortor atau lakukan tarian tortor yang khas bagi masyarakat Mandailing.
Dan di sebelah sana akan ada pelaminan pada acara resepsi, namun nampaknya juga masih cukup dirahasiakan seperti apa pelaminan ini.
Namun tadi saya sempat mengintip sedikit dan sangat.
Kental nuansa Tapanuli Selatannya, dan itu akan menjadi sesuatu yang amat megah dengan dekorasi-dekorasi yang sangat memukau pada tanggal 26 November mendatang.
Dan nantinya di tempat saya berdiri sendiri ini adalah tenda utama, tenda VVIP dan juga tenda VIP.
Di mana di sini akan dilakukan banyak sekali prosesi adat dan juga resepsi.
Dan menurut keterangan juga dari pihak dekorasi bahwa nanti tenda utama ini akan dipenuhi dengan dekorasi dan juga bunga bernuansa merah dan putih.
Di mana bunga-bunga ini diambil dari wilayah Brastagi, Sumatera Utara.
Dengan nanti akan juga banyak ditambahkan bunga melati untuk semakin mengharumkan suasana di dalam aula ataupun tenda utama ini.
Dan sehingga saat ini memang saya juga masih melihat banyak sekali pekerja masih melakukan finishing-finishing.
Tinggal finalisasi saja.
Dan nanti akan siap digunakan untuk acara gladi bersih pada pagi hari ini.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari Medan, Sumatera Utara.